Situasi pandemi seperti sekarang ini memiliki efek berbeda bagi kondisi keuangan masyarakat.
Banyak yang terdampak, sebagian mampu bertahan, tapi ada pula yang justru mengalami kenaikan pendapatan.
Penting untuk mengetahui di mana kondisi kesehatan finansial kita saat ini guna memetakan pengelolaan keuangan.
Tak lupa untuk memastikan berapa besar beban rumah tangga yang harus dikeluarkan per bulannya.
Menurut ahli pengelola keuangan, ada beberapa hal yang penting dilakukan.
Jika secara finansial ternyata kita terdampak, entah saat ini atau ternyata beberapa bulan kemudian,
Bukan tidak mungkin ya kita harus melakukan penyesuaian pola pengeluaran kita.
Harus hidup mungkin agak menurunkan gaya hidup misalnya, kemudian juga agak sedikit menunda kesenangan.
Kita kan sebentar lagi akan menghadapi Ramadan.
Gitu ya. Nah, ini hati-hati dengan pola pengeluaran kita ya, pola pengeluaran kita saat bulan Ramadan.
Biasanya saya juga anjurkan pintar-pintarlah mencari promosi ya, promosi.
Promosi dalam artian kadang-kadang dalam bulan Ramadan itu banyak promo-promo, diskon-diskon dan sebagainya.
Tetapi tetap menggunakan promosi atau diskon ini.
Dengan bijak ya, dengan sebagaimana seharusnya gitu.
Hanya jangan sampai kita berhutang.
Hindari utang jika tidak diperlukan sama sekali.
Atau mungkin untuk itu tersebut adalah untuk misalnya bisnis ya.
Atau untuk sesuatu yang produktif ya.
Sebaiknya kita hindari utang.
Apalagi untuk sesuatu yang sifatnya konsumtif.
Jadi hindari impulsive buying, pembelian tidak terencana, amankan tabungan kita.
Dan jangan lupa juga untuk selalu menyediakan
Menyediakan proteksi.
Bahwa ternyata ada rumah tangga-rumah tangga yang sudah cukup pas ya pengeluarannya dia.
Maka kita solusi keuangan hanya dua.
Kalau kita tidak bisa tekan lagi pengeluarannya, kita harus putar otak untuk menambah penghasilan kita dari berbagai sumber.
Mungkin saat ini yang paling tepat adalah untuk mencari peluang-peluang usaha dan keahlian yang kita masih bisa tawarkan secara online.
Bila keuangan kita masih dalam kondisi baik dan mencukupi,
Ada baiknya berinvestasi.
Menurut analis investasi, emas bisa dipilih dalam kondisi sekarang ini.
Dalam perencanaan keuangan, jangan lupa untuk menyiapkan dana darurat.
Dana ini disisihkan untuk kebutuhan sangat mendesak dan menjadi jaminan untuk bertahan hidup di tengah semakin menurunnya kondisi ekonomi global.